Salah saya apa, bos? Kok dipukul, bos?
Eh, berani-beraninya lo ya.
Nanya salah lo apa?
Lo ngapain bawa bini gue ke sini?
Tau gak sih? Ini tempat tuh rahasia.
Apa sih tapi apa?
Kita susah, mereka tuh gak ada yang peduli sama kita.
Jadi ngapain sekarang kita peduli sama mereka?
Ya Allah, Kang.
Kita nggak boleh balas jahatnya orang sama jahat juga.
Apa bedanya kita sama mereka?
Kang Jaka nampar Ida.
Sengaja nampar kamu.
Biar kamu sadar.
Kalau kita nih sekarang udah beda.
Sekarang udah kebalik.
Mereka harus hormatin kita.
Masya Allah, Kang.
Kita kalau lagi di atas jangan sombong.
Di atas langit masih ada langit.
Ampun, sakit.
Kita nggak perlu sok simpati sama mereka.
Kalau sampai aku dengerin.
Kamu ceramah lagi.
Tolongin aku dong, pinjam uang buat modal.
Emang buka warung lagi dah.
Saya janji deh bakal mulangin secepatnya.
Kamu itu terlalu baik sama si.
Kita nggak perlu sok simpati sama mereka.
Saya tuh nggak punya pegangan uang lebih.
Ada juga uang buat sehari-hari.
Dan kebetulan tabungan juga dipegang sama Kang Jaka semuanya.
Apa yakin suami kamu udah bisa bantuin saya?
Kang Jaka kan benci banget sama saya.
Lihat muka saya aja ngeludah terus.
Kang Jaka tuh udah nagih sama saya dah.
Maafin Kang Jaka ya, Bu Siti.
Ya, nanti juga Kang Jaka balik sendiri lagi kok.
Orang cuma marahnya cuma sebentar.
Nah, mumpung masih pagi,
Gimana kalau kita samperin aja ke tempat kerjanya Kang Jaka?
Makasih ya, Dah.
Eh, Bu Ida.
Ada apa, Bu Ida?
Saya sama Bu Siti mau ke tempat kerjanya Kang Jaka.
Tolong dianterin ya.
Oh begitu. Kebetulan saya juga mau ke gudang.
Kamu tuh ngapain sih datang ke sini?
Jo, ngapain lo di sini?
Oh, sekarang Kang Jaka kerja jadi tukang gas.
Tapi kenapa mesti di gudang sepi kayak gini sih?
Kamu tuh bikin aku ngumpet.
Kamu tuh mau ngapain, ah?
Tahu urusan kerjaan aku.
Kenapa sih Kang Jaka sekarang suka marah-marah?
Apa salah kalau Ida nanya?
Ya jelas salah lah.
Ini orang susah mau pinjem duit sama gua kan?
Maaf, Kang Jaka.
Jangan marahin Ida.
Saya yang salah.
Saya pinjam uang.
Buat buka usaha warung lagi.
Kita bantuin Bu Siti ya.
Dia kan janda terus gak punya anak lagi.
Nggak sudi gue minjemin duit ke dia nih.
Ingat gak dulu?
Gak sudi gua.
Kita pergi aja dari sini ya.
Kang Jaka lagi jelek adatnya. Yuk.
Gak sih? Ini tempat tuh rahasia.
Nggak boleh ada orang yang tahu.
Sampai istri gue juga nggak boleh tahu nih tempat.
Kalau warga tahu ini tempat.
Bisa tamat usaha gua.
Saya tadi nggak tega, Bos.
Lihat ibu bos nyariin bos.
Nggak tega, nggak tega.
Enteng banget tuh bacot lo ya.
Lo gue pecat.
Bos, jangan pecat saya, bos.
Gak peduli gua.
Pergi dari sini sekarang.
Pergi dari sini.
Kenapa aku sekarang kasar banget?
Aku kasar ke
Kamu aja kamu tuh gak ngerti-ngerti.
Kamu tuh bebel banget sih.
Pakai nanya lagi salah kamu apa?
Kamu tuh ngapain ke tempat kerja Akang?
Kenapa Akang marah banget?
Aku pengen tahu kerja apa sih sebenarnya Kang Jaka?
Sampai harus sembunyi di hutan kayak gitu?
tuh kan liat aja
Lihat aja. Udah kayak gini.
Kamu tuh udah mau ikut campur urusan aku.
Akang kecewa sama kamu.
Kamu tuh gak percaya sama Akang ya?
Indah tuh bukan nggak percaya sama Akang.
Ida cuma pengen tahu.
Aku tuh istri Akang.
Akang ngasih tahu kalau kamu emang pengen tahu. Hah?
Kamu.
Nggak usah kaget kayak gitu.
Kita tuh punya uang banyak.
Ya dari situ.
Tapi kan kita bisa cari rezeki dengan cara halal, Kang.
Udah, kamu nggak usah banyak omong. Sekarang ikut Akang.
Lebih sakit hati aku.
Karena kamu tuh bawel banget masalah kerjaan aku. Kenapa sih?
Bukan tambal ban, bukan. Ini nih, yang bikin kita nggak ngutang lagi. Yang bikin kita kaya raya.
Tapi kan.
Nggak ada tapi-tapian. Mulai besok kamu kerja di sini. Karena aku baru aja pecat Parjo.